Pusaran dugaan rasuah reklamasi pantai utara Jakarta kini mulai menyentuh Balai Kota.
Kabar mengenai dicekalnya staf pribadi Gubernur Ahok, Sunny Tanuwidjaja oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Diakui Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ahok mengaku tidak mempermasalahkan Suni diperiksa oleh KPK terkait dugaan kasus korupsi reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Sanusi menuduh bahwa yang mengatur ini semua adalah Suni.
Gitu kan, sampai ngatur uang nih pengakuan kalau saya lihat berita gitu loh.
Ya tentu KPK harus tahan dia supaya bisa minta keterangan apakah Sanusi fitnah atau benar gitu loh.
Itu aja. Saya WhatsApp dia.
Senyum-senyum aja sih masih.
Saya bilang, ini gimana dicekal gitu.
Ya dia bilang ya udah gimana dia bilang.
Repot aja dia bilang nggak bisa ke mana-mana.